Kau tidak bisa menghindar lagi sekarang.
Jangan sentuh Gusti Ratu.
Kau benar-benar bosan hidup.
Kalau Gusti Ratu mau mencelakai Gusti Subang Larang,
Hamba akan mencegah.
Kau benar-benar bosan hidup.
Rai, astagfirullahaladzim. Rai, jangan, Rai.
Ibunda. Kau benar-benar mencari mati.
Akan kuhabisi terlebih dahulu. Ibunda, kita sudahi kekacauan ini. Aku akan
Membantu Bunda untuk bisa sadar. Diam kau! Siapa yang tadi telah menolong?
Maafkan aku yang tidak berguna ini. Ini semua salahku. Aku tidak bisa menjaga ibunda. Ini bukan salahmu. Izinkan.

Semua. Ini bukan salah ibundamu Kentring Manik, Nak. Dia sudah terpengaruh oleh Dewi Samudra. Dia sudah kehilangan kesadarannya. Ibunda Kentring Manik tidak bersalah. Putraku, tolong sembuhkan Darmi. Dia juga terluka. Baik, Bunda.

Ayahanda nak? Ke mana dia menghilang? Ibunda sangat mengkhawatirkannya. Ayahanda menghilang. Apa yang telah terjadi? Sewaktu ayah
Ibundamu tidak berdaya. Dan pada saat itu Ibunda Kentering Manik ingin menyerangnya.
Dia tiba-tiba saja menghilang, entah ke mana. Ibunda tidak usah khawatir. Insya Allah, ayahanda berada di tangan.
Penolong yang baik. Amin ya Allah. Semoga saja Allah melindungi ayahandamu. Semoga ibunda tidak cemas lagi. Tapi putraku, Istana Pajajaran.
Sekarang sedang dikuasai oleh Balapati. Balapati? Balapati sudah menguasai istana Pajajaran dan
Memporak-porandakannya, menghancurkannya. Ibunda, aku mohon izin untuk pergi ke istana Pajajaran.
Menyelamatkan Pajajaran. Ibunda ikut, Nak. Ibunda, ini terlalu berbahaya untuk Ibunda. Sama dengan di sini, Nak. Ini juga pasti akan berbahaya.
Siapa tahu saja Ibunda Kentring Manik dan Dewi Samudra kembali lagi untuk mengajar Ibunda. Lebih baik Ibunda ikut.
Bersamamu. Baiklah, Bunda. Ibunda ikut denganku. Mari, Dani. Kita kembali ke Pajajaran.